Bebasnya Basuki Cahayapurnama atau Ahok dari penjara direspon positif oleh cawapres nomor urut 01 Ma'ruf Amin.
Menurut Ma'ruf Amin, bebasnya Ahok merupakan hal yang wajar karena sudah menjalani hukuman sesuai putusan hakim.
Hal ini disampaikan Cawapres nomor urut 01 Ma'ruf Amin usai membuka rapat kerja daerah Bravo 5 relawan Jokowi Maruf Kamis sore di Surabaya, Jawa Timur.
Maruf mengimbau masyarakat untuk memperlakukan Ahok sama dengan warga yang lainnya.
Namun Maruf Amin tak menanggapi awak media yang menanyakan simbol tiga jari yang dilakukan Ahok.
Maruf Amin langsung masuk mobil dan meninggalkan lokasi acara.